Memperingati Hari Bakti Pemasyarakatan ke-53 Rabu siang,
Sejumlah penghuni lapas wanita Sukun, Kota Malang, Jawa Timur.
Dan uniknya mereka membuat sendiri gaun yang dipakai.
Dengan menggunakan bahan daur ulang.
Hari Bakti Pemasyarakatan ke-53 diperingati dengan meriah.
Di Lapas Wanita kelas 2A, Sukun, Kota Malang, Jawa Timur, Rabu siang.
Para narapidana melakukan pertunjukan fashion show.
Dengan menggunakan gaun terbuat dari bahan daur ulang.
Tak hanya peserta fashion show, kehebohan juga terlihat.
Saat pendukung menyoraki peserta yang mewakili blok tinggal mereka.
Kegiatan ini mendapatkan respons positif dari penghuni lapas.
Mereka mengaku senang lantaran bisa mengekspresikan bakat.
Pertunjukan fashion show ini digelar lembaga pemasyarakatan.
Untuk menumbuhkan kreativitas penghuni lapas.
Dan tujuannya adalah kita pengen menggali kreativitas dari warga binaan pemasyarakatan ini dengan menggunakan.
Bahan-bahan daur ulang mereka.
Dapat menciptakan gaun-gaun yang cantik.
Diharapkan kreativitas tersebut bisa menjadi bekal positif.
Saat mereka sudah selesai menjalani masa hukuman.